Ini teknologi otonom dikembangkan di berbagai bidang yang memungkinkan segala jenis perangkat dapat berkendara sendiri.
Di bidang jasa, beberapa inovator menyematkan sistem tersebut untuk memanjakan para konsumennya.
Anda kini tak perlu repot berjalan ke toko untuk membeli kebutuhan, karena kendaraan ini didesain untuk melakukan hal tersebut.
Adalah robot Nuro, dibuat untuk melakukan jasa pesan antar.
Tersedia 4 kompartemen yang dapat diisi berbagai jenis pengiriman, mulai dari produk hingga makanan.
Namun robot Nuro hanya dapat menjangkau wilayah lokal, serupa yang dilakukan Waymo dan mobil otonom Uber.
Pasar jasa pesan antar tanpa pengemudi atau driverless memang semakin ramai.
Salah satunya Toyota yang telah menyiapkan konsep serupa bernama Toyota e-Palette.
Dan juga Star.
Ship Technologies yang telah melakukan uji coba kendaraan otonom untuk mengantar makanan.
Robot Nuro masih berupa purwarupa.
Namun perusahaan asal Silicon Valley ini berjanji akan melakukan pengiriman pada akhir 2018.
Namun, apakah Anda cukup mempercayakan barang belanjaan akan tiba sampai di depan pintu rumah?